Dibangunin tapi kasian. Ah, gue tungguin aja lah.
Selamat pagi. Ngapain diikat-ikat? Ngapain diikat-ikat? Lepasin nggak?
Lu sengaja kan biar bisa deket-deket sama gue?
Vero, kok lo udah datang sekarang sih? Katanya main biliarnya malam.
Nggak apa-apa, ini kan juga udah sore. Biar kita bisa lebih puas mainnya dan kamu pulangnya.
Nggak kemalaman. Ya tapi kan gue belum siap-siap. Ah, kamu santai aja. Kamu boleh siap-siap dulu. Aku
Tunggu sini. Males banget deh jalan sama.
Vero. Mana baru jam segini dia udah dateng lagi. Gue sengaja lama-lamain aja deh siap-siapnya.
Gimana? Ya udah kalau lo mau nunggu.

Iya, gue sengaja, tapi niat gue bukan itu ya, kerupuk kulit.
Kalau gua nggak iket ini, yang ada lo jatuh nanti naik motor karena lo tidurnya kepulesan.
Kay, lu udah gue bangun-bangunin.
Lu gak bangun-bangun.
Gue gak mau nanti lu tiba-tiba jatuh.
Ntar lu kenapa-kenapa, lu sakit, hati gue juga sakit.
lo bisa gak sih gak usah banyak ngecap lepasin sekarang
Tunggu, ini susah.
Kenceng banget tahu.
Lagian lu tuh harusnya berterima kasih sama gue.
Bukannya marah marah sama gue.
Untung aja jodoh lu ini sabarnya lahir batin.
Kenapa sih lu gak kayak gue aja gitu?
Gue lebih lagi tadi.
Bawa motornya tau gak lu?
Nah, kayak gini tuh.
Udahlah, Mas.
Ya udah bentar.
Makasih botol kecap.
Nah, gitu dong.
ya udah jawab dulu nih ini
Kenapa kita di rumah sakit coba?
Dulu kepulesan tadi.
Eh, kerupuk kulit.
Kita ke rumah sakit dulu ya.
Nadifnya masuk rumah sakit.
Dan lo tau?
Yang antar Nadif ke rumah sakit itu siapa?
Lo mending masuk deh.
gue tinggal di luar
Gue gak mau.
Eh, kerupuk kulit.
Tapi nanti sebelum masuk ketemu Nadif dan kawan-kawan.
Gue ganti penampilan dulu.
Gue udah nyuruh ojek tadi di jalan.
Kay untuk anterin barang gue.
Masa gue penampilannya kayak gini?
Masa nunggu di sini?
Maunya di mana?
Oh, di lobi aja ya.
ya lo pake aja deh
Karena nggak bisa jauh-jauh dari gue.
Itu helm mau dipakai?
Udah tahu temannya masuk UGD.
Malah lama banget datangnya.
Kita ngapain sih masih di sini?
Lo kan tahu Nadif itu musuh bebuyutan kita.
Udahlah kita cabut aja.
Seenggaknya sampai mereka itu datang.
Lo kenapa jadi lembek gini sih?
Lo kenapa jadi gak tegaan gitu sama Nadif? Hah?
Lo tau kan?
Nadif itu anak IPS, Di.
Geng mereka tuh selalu nyari masalah sama kita bertiga.
Masalahnya bukan IPA IPS.
Gue gak tega lihat korban kecelakaan.
Siapa pun itu orangnya, gue gak akan tega.
Lo ngapain lagi Nadif, ah?
Sampai dia masuk rumah sakit.
Selesai dong lo!
Asal lo tau ya.
Nadif tuh kayak gini bukan gara-gara kita bertiga.
Dia itu keserempet mobil.
Pas berusaha kabur dari kita.
Sebenarnya kita bertiga tuh males ngurusin ginian.
Kalau nggak karena Ardi maksa bawa Nadif ke sini.
Kita juga gak akan ada di sini.
Lo denger ya?
Meskipun Nadif itu anak IPS.
Kita tuh gak tega.
Dia jadi korban tabrak lari.
Makanya gue maksa bawa dia ke rumah sakit.
Lu dateng tuh seharusnya terima kasih sama gua.
Sama kita-kita yang ada di sini.
Lu datang apa?
Malah nuduh yang enggak-enggak.
Sekarang lo semua pengen jadi pahlawan.
Lo semua gak ngejar-ngejar Nadif.
Dia gak akan kecelakaan kayak gini.
Kecelakaan Nadif itu gara-gara kalian.
Emang lo semua tuh pada gak tau terima kasih ya?
Ini rumah sakit.
Bisa udah gak?
Ini rumah sakit loh.
Jangan berantem terus.
Tapi mereka udah bikin Adit masuk rumah sakit, Ki.
udah udah udah
udah udah udah
Kayak preman banget sih kalian.
Bangga jadi preman gitu.
Lu semua gak capek apa jadi pengecut?
Kalau salah gak pernah mau ngaku.
Mereka yang mulai, Sal.
Mereka yang duluan. Gua.
Gak peduli siapa yang mulai duluan.
Tahu etika dong.
Ini tuh rumah sakit.
Kalau kamu berantem di sini, gue panggilin security sekalian.
Biar kalian diseret keluar sini.
Gimana kondisi teman saya, Nadif?
Kondisi pasien tidak apa-apa.
Tapi masih harus dirawat di sini sehari semalam.
Untuk dilihat perkembangannya.
Kalau parah, kita makin disalahin.
Lo pikir dari awal salah siapa?
Salah lo semua.
Kalau kalian mau lanjutin.
Atau besok lanjutin di sekolah.
Jangan di sini.
Saya minta maaf ya, teman-teman saya lagi pada emosi semuanya.
Ya, tidak apa-apa.
Saya boleh lihat teman saya di dalam?
Nanti ya kalau sudah dipindahkan ke ruang rawat.
Kalau gitu kami permisi dulu.
Makasih ya, Dok.
Malah kita yang disalahin sama anak IPS.
Kan gue udah bilang.
Ya masa kita harus ninggalin Nadif di tengah jalan?
Kalau lo emang gak tega tinggalin Nadif di jalan.
Tapi seenggaknya kan kita bisa tinggalin dia di sini.
Buat apa, Di?
Urusan kita sekarang sama anak IPS makin panjang.
Lo tau gak?
tag skiing juga ga dan ada lebih banyak as waiting tablet juga
Sampai jumpa.